Kemarin gue dan Pak Nino diserang.
Bahkan Pak Nino sampai ditusuk pakai pisau.
Sepertinya ada orang yang berusaha menghentikan kami.
Saat kami menuju bandara.
Soalnya gue dan Pak Nino mau ke Samarinda.
Mungkin karena kemarin bolak-balik.
Samarinda, Pak, untuk cari Pak Sodikin.
Apa dugaanku benar?
Apa Mas Al menceritakan semuanya sama aku bukan karena dia mau jujur?
Sebenarnya belakangan ini gue lagi nyelidikin kasus lo.
Jadi, kita itu lagi cari siapa pembunuh Roy sebenarnya.
Dan kita juga kerjasama sama.
Benar yang dibilang sama Elsa.
Mereka memang lagi nyelidikin kasus pembunuhan Roy.
Dan kemarin, lo tau nggak?
Akhirnya gue ketemu titik terang, Din.
Gue udah ketemu sama satpam yang jadi saksi di persidangan lo.
Namanya Pak Sodikin.
Pak Sodikin bilang dia ternyata disuap.
Untuk kasih kesaksian yang.
Memberatkan lo, Din.
Sebenarnya kemarin gue udah telepon lo.
Untuk kasih tau soal ini.
Tapi ternyata yang ngangkat suami lo.
Dan suami lo bilang dia bakal sampein ini ke lo.
Jadi Mas Al tahu kalau hal ini sudah diketahui sama Kak Rafael.

Tapi pesan gue, Ndin.
Lebih baik lo hati-hati.
Karena kayaknya ada orang yang gak rela kalau kasus ini terkuak.
Ada orang yang gak rela kalau misalkan kasus ini terkuak.
Itu dia, Din.
Gue juga masih belum tahu.
Yang jelas, kemarin gue dan Pak Nino diserang.
Bahkan Pak Nino sampai ditusuk pakai pisau.
Astagfirullahaladzim, Mas Nino ketusuk.
Sepertinya ada orang yang berusaha menghentikan kami.
Saat kami menuju bandara.
Soalnya gue dan Pak Nino mau ke Samarinda.
Buat nyari Pak Sodikin itu.
nanti gue jalan jalan

Mungkin karena kemarin bolak balik.
Samarinda, Pak, untuk cari Pak Sodikin.
Berarti Mas Al menyuruh Randy ke Samarinda untuk mencari satpam itu.

Bukannya Mas Al bilang udah mau jujur sama aku.
Jadi buat apa Randy?

Aku permisi dulu ya.
Andin.
Andin kenapa ya?
Kok wajahnya jadi sedih?

Dia peri mungil yang cantik.

eh just mau foto boleh nggak
Incus mau foto boleh nggak?
Tapi kalau di foto mukanya cemberut jadinya nggak bagus.
Jadi nggak boleh cemberut sih.
Sayang.
Di foto tuh mencus.
Kenapa sayang? Kok cemberut?
Kok belum datang?
ini udah mudah mau mulai dong
Udah mau mulai dong.
Kasian sekali Rena.
Dia pasti cemas karena Andi dan Al belum datang.
Padahal kemarin mereka sudah janji ke Rena.
Yaudah, tunggu ya.
Oma telepon papa dulu ya.
Jangan cemberut ya.
Gue ya.
Apalagi dia lagi ngajar.
gimana sama pentas dramanya rena nih
aku masih dateng oma

dia terlihat sangat sedih

Meeting. Al, ini kasihan. Reina sudah.

Gini aja mah, Mama bilang sama Rena kalau aku sama Andin udah di jalan.
Biar rena tenang ya.
Emang kamu sudah sama Andin?
Belum, Ma. Ini aku baru aja selesai meeting.
Habis dari sini aku langsung jemput Andin ke kampusnya.
Habis itu baru pergi ke sekolahnya Rena.
Aku sama Andin pasti datang kok.
Ya udah, please.
Mama minta kamu jangan kecewakan Rena, ya.
Iya ma, pasti.
Ya udah kalau gitu kamu cepetan datang ke sini dan hati-hati.

Tampaknya semua sudah pada siap ya.
Sudah terlihat cantik dan ganteng.
Menit lagi acara akan dimulai ya.
Jadi persiapkan diri kalian.
Dan kasih pertunjukan drama yang bagus, oke?
Papa sama Mama jadi dateng nggak?
Papa lagi jemput mama.
Mereka sedang on the way ke sini.
Jadi Rena mesti sabar ya.
Sini Oma rapihin dulu ya.
Oma mau telepon mama ya.
Aduh, perasaan gue gak enak nih.
Andin sama Pak Bos telat lagi.
Tiap ada acara sekolah pasti cemas.
Jangankan Rena.
Gue aja udah deg-degan.
Khawatir banget mereka gak bisa pada dateng.
Jangan sampai deh ada huru hara lagi.
Gue udah gak kuat.
Bentar adem, bentar lagi huru hara.
Kemarin gue dan Pak Nino diserang.
Bahkan Pak Nino sampai ditusuk pakai pisau.
Sepertinya ada orang yang berusaha menghentikan kami.
Saat kami menuju bandara.
Soalnya gue dan Pak Nino mau ke Samarinda.
Mungkin karena kemarin.
Samarinda, Pak, untuk cari Pak Sodikin.
Apa dugaanku benar?
Apa Mas Al menceritakan semuanya sama aku?
Bukan karena dia mau jujur.
Tapi karena Kak Rafael terlanjur mengetahuinya dulu.
Apa Mas Al yang mengirim orang?
Untuk celakain Mas Nino sama Rafael.
Karena dia juga ngirim Randy.
Untuk lebih dulu ke Samarinda.
Ya Allah, ada apa sih ini?
Kamu kenapa sih, Mas?
Kenapa seperti ini?
Selalu aja ada alasan buat aku untuk takut sama kamu.
Untuk gak bisa percaya sama kamu lagi sih, Mas?
Lo kenapa, Nin?
Kok lo jadi sedih gitu sih?
Andin kenapa ya?
Kuat, Din. Kamu harus.
Aku.
di luar itu
aku gai bikin itu bikin tui
Hei, Pak Rafael.
Anda mencari Andin?
Iya. Andin masih ngajar ya?
Andin baru aja pergi, Pak.
Mukanya kelihatan panik banget setelah saya cerita.
Anda cerita apa ke Andin?
Anda udah cerita atau belum ke Andin soal saksi itu?
Terus dia langsung pergi.
Ada apa ya sebenarnya?
Pak, tunggu sebentar ya. Saya nggak lama kok.
Oh, siap, Bu.
Cek posisinya aja deh.
TPU Teratai Indah.
Sampai jumpa.